Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono tengah gencar melakukan safari politik pada Kamis pagi.
Agus Harimurti bersilaturahmi dengan dua pimpinan lembaga, Ketua DPR dan Ketua MPR.
Setelah melakukan safari politik ke sejumlah parpol, Agus juga mendatangi sejumlah pimpinan lembaga.
Antara lain pimpinan DPR Puan Maharani serta pimpinan MPR Bambang Susatyo.
Selain mengenalkan pengurus baru, hal ini juga sebagai bentuk silaturahmi pasca dirinya menjabat sebagai ketua umum.
Di hadapan fraksi Demokrat di DPR, Agus Harimurti bercerita safari politiknya dimulai dari pertemuannya dengan Presiden Joko Widodo pada Juni 2020.
Kemudian dilanjutkan dengan pertemuan dengan pimpinan-pimpinan partai seperti Golkar, PKB, PKS, dan PAN.
AHY juga sempat menyambangi sejumlah lembaga yakni PBNU, MUI, dan Muhammadiyah.
Dalam setiap kunjungannya, Agus membicarakan banyak hal, dari mulai isu politik hingga isu nasional.
Seperti yang disampaikan tadi.
Pertemuan tadi berjalan dengan sangat baik, penuh dengan kekeluargaan.
Karena sebetulnya kami juga dulu sering berkomunikasi sebelum masa COVID ini.
Tapi dalam kapasitas beliau sebagai Ketua DPR RI dan kali ini saya sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Ini adalah kali pertama pertemuan antara kami berdua.
Terima kasih Bu Puan, dan tentunya tadi diskusi sangat cair.
Banyak hal yang kita bicarakan, khususnya tentang.
Situasi krisis masa pandemi ini yang harus menjadi concern bagi kita semua.
Saya tadi menyampaikan bahwa Partai Demokrat ingin juga terus berkontribusi.
Baik dalam pemikiran maupun aksi nyata.
Melalui parlemen maupun struktur di lapangan.